Seringlah Abang memberikan pendapat soal idenya Pak Prabowo, Presidential Club.
Ini terjemahan gampangnya buat masyarakat apa?
Ini klub sepedaan presiden atau klub olahraga?
Atau klub arisan gitu, apa kira-kira?
Ini sebenarnya sesuatu yang di negara-negara demokrasi maju sesuatu yang biasa.
Karena demokrasinya panjang dan mantan-mantan presidennya masih hidup.
Di Amerika misalnya kan sampai sekarang masih ada Bush senior, Bush junior, Clinton.
Bahkan di belakangnya lagi Obama masih ada, di belakangnya lagi masih ada.
Jadi dan di anu juga begitu.
Kalau tidak salah ini sekarang ini mantan Perdana Menteri Tony Blair di Inggris.
Kemudian akan atau sudah dijadikan duta besar.
Bayangin, mantan Perdana Menteri nih.
Lalu menteri Perdana Menterinya lagi satu jadi Menteri Luar Negeri, David Cameron.
Jadi tujuannya adalah untuk menimba pengalaman, sharing pengalaman, dan advice dari wisdom mereka-mereka yang pernah menjabat sebagai pemimpin negeri.
Karena nggak banyak orang yang pernah punya pengalaman memimpin bangsa, memimpin pemerintahan, baik itu presiden maupun perdana menteri.
Dan kalau seorang jadi Perdana Menteri atau Presiden,
Maka kalau dia butuh advice dari orang yang pernah menjawab.
Ya kira-kira di Presidential Club ini atau Prime Minister's Club. Dan lagi pula di beberapa negara.
Itu mereka bisa difungsikan.
Sayang-sayang kalau mereka masih sehat, pikirannya masih tajam, masih bagus, dan bisa difungsikan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Waktu tsunami kemarin, Presiden Obama mengirim Presiden Clinton dan Presiden Bush Senior untuk membawa bantuan Amerika Serikat untuk tsunami Aceh.
Di negara lain misalnya ada mantan mantan perdana menteri difungsikan untuk tertentu.
Besar itu apa segala macam dan diminta pendapatnya.
Jadi ini sesuatu yang biasa, kita belum.
Pertama jumlahnya tidak terlalu banyak, sekarang kan cuma dua.
Nanti kalau Pak Jokowi nanti tanggal 20 Oktober sudah jadi 3.
Jadi ini sesuatu yang biasa, kita baru.
Ini ide ini karena Pak Prabowo kan pengalaman internasionalnya luas.
Jadi dia mungkin mengambil pelajaran, oh kenapa tidak kita bikin semacam itu untuk. Tapi.